Dan untuk mengetahui perkembangan terkini dari Gedung Bursa Efek Indonesia di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan,
Kami telah terhubung dengan korespondensi Indonesia Arman Helmi.
Selamat sore Arman, seperti apa jalannya evakuasi saat ini?
Selamat sore Punce, saat ini proses evakuasi untuk para pegawai, karyawan maupun juga korban yang sempat tertimpa reruntuhan.
Tadi sudah berlangsung dengan lancar dan saat ini semua korban sudah dipindahkan atau dievakuasi ke rumah sakit.
Yang berada di seputaran atau terdekat daripada lokasi kejadian.
Dapat kami informasikan menurut data dari Polda Metro Jaya ada 72 korban semuanya.
Yang dirinci masing-masing ada 15 korban dirawat di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo.
Kemudian ada 30 korban dirawat di rumah sakit MRCC.
Kemudian ada 7 korban dirawat di Rumah Sakit Pertamina.
Dan 20 orang atau
Korban dirawat di Rumah Sakit Jakarta.
Semuanya 72 orang ini Punce sudah berhasil dievakuasi dan dipindahkan.
Serta sudah dirawat di rumah sakit terdekat begitu.
Dan menurut keterangan juga dari beberapa aparat kepolisian yang ada di sini.
Bahwa memang tidak ada korban yang meninggal dunia atau korban yang menderita luka parah seperti itu.
Sesuai dengan pernyataan daripada Tito Sulistyo atau Direktur Utama Bursa Efek Indonesia.
Tadi setelah kejadian ini berlangsung, saya sempat wawancarai secara pribadi.
Dan ia mengatakan bahwa sebenarnya korban yang ia lihat.
Dan ia bantu ataupun juga ia gotong pada saat terjadi kejadian untuk keluar daripada gedung atau Tower 2.
Di belakang saya saat ini, ya, terlihat Tower 2 ini masih diberikan garis polisi.
Masih ada petugas dari aparat kepolisian.
Di sebelah sana juga ada petugas dari Basarnas.
Kurang lebih mereka ada 19 personil dari Basarnas yang diterjunkan atau diperbantukan untuk membantu aparat kepolisian.
Ataupun juga petugas dari pemadam kebakaran begitu punca.
Yang berada ataupun juga membantu aparat kepolisian untuk melakukan proses penyelidikan.
Ataupun juga mungkin ada evakuasi ataupun juga pembersihan sisa-sisa atau puing-puing reruntuhan seperti itu.
Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Tito Sulistio juga memastikan ataupun juga memberikan garansi seperti itu kepada masyarakat.
Bahwa tidak ada korban yang meninggal.
Dan kalaupun ada korban yang menderita luka parah itu hanyalah menderita patah kaki atau patah tulang seperti itu.
Jadi tidak ada korban yang mungkin diberitakan meninggal dunia ataupun juga luka parah sedemikian serius seperti itu.
dan tito sulistyo juga meminta kepada seorang pemerintah

Agar segera beraktivitas seperti biasa.
Karena ia meminta kepada pihak pengelola gedung untuk memberikan garansi keamanan dan juga kenyamanan.
Agar supaya aktivitas transaksi jual beli di Bursa Efek Indonesia dapat berjalan seperti biasa seperti itu.
Dan ada 180 broker yang katanya sudah bisa beraktivitas seperti biasa menurut Tito Sulistyo.
Dan saat ini juga sudah mulai diperkenankan begitu Punce.
Ada beberapa karyawan yang diperkenankan atau diperbolehkan masuk untuk mengambil data-data penting.
Namun karyawan yang lain yang mungkin tidak begitu berkepentingan.
Masih tetap tidak diperbolehkan masuk oleh aparat kepolisian.
Sejauh ini tadi kami awak media masih tetap bisa mendekat ke arah sana.
Namun sejauh ini sudah dipasang polis lain atau garis polisi seperti ini.
Sehingga kami sudah tidak bisa masuk atau mendekati pintu masuk.
Baik di Tower 2 maupun di pintu masuk utama sebelah sana.
Saat ini ada mobil ambulans yang mungkin sejak tadi sudah berjaga-jaga di sini.
Untuk membawa korban yang luka ataupun juga korban yang butuh perawatan medis di rumah sakit terdekat.
Ya Arman, artinya apakah dengan adanya polis lain ini
Seluruh kegiatan perkantoran yang ada di Tower 2 Gedung Bursa Efek Indonesia ini terhenti.
Police line ini Punca bukan menandakan bahwa aktivitas perkantoran yang ada di gedung Bursa Efek Indonesia ini berhenti total seperti itu.
Pernyataan dari Direktur Utama Bursa Efek Indonesia justru
Kegiatan ini tidak boleh menghambat.
Menghambat aktivitas ataupun juga kegiatan perkantoran yang ada di sini.
Tadi juga saya sempat melihat ada beberapa karyawan yang sudah diperbolehkan masuk untuk menyelesaikan tugas mereka.
Tapi ada juga yang tidak diperbolehkan masuk.
Mungkin aparat keamanan melihat seberapa penting tujuan ataupun juga seberapa penting tugas mereka yang harus mereka selesaikan di dalam.
Sehingga dilakukan prioritas mana yang bisa masuk, mana yang sudah bisa bekerja dan mana yang belum bisa bekerja.
Mungkin seperti itu, Punca.
Arman, apakah sudah diketahui penyebab dari runtuhnya lantai mezanin ini?
Sekali lagi sudah dikonfirmasi oleh kepolisian Polda Metro Jaya.
Penyebab runtuhnya mezanin atau lantai yang menggantung di Tower 2 ini.
Bukan karena ledakan, bukan juga karena ada sesuatu yang disengaja.
Namun ini murni adalah sebuah kecelakaan.
Jadi sekali lagi bukan adanya kelalaian ataupun juga ledakan seperti itu.
Seperti yang sempat diberitakan beberapa waktu yang lalu di media online.
Sekali lagi Polda Metro Jaya mengatakan ini murni penyebabnya adalah kecelakaan, Punca.
Oke, Arman Helmi, terima kasih langsung dari Gedung Bursa Efek.